Pasti ke rumahnya Bu Andis kan? Kamu menekan Bu Andis supaya Bu Andis nggak bantuin saya, iya kan? Supaya kamu tuh bebas selingkuh.
Bisa dicegah lagi. Clara, Papa udah pusing sama masalah Andis. Tolong kamu jangan bikin Papa tambah pusing. Andis lagi, Andis lagi. Selama ada Tante Andis, Mona akan selalu merasa di atas angin.
Makanya aku harus jauhin si Andis dari Mona.
Yang ngasih lo obat tidur sama Raja itu bukan gue, itu Clara pelakunya.
Kalau misalkan Clara, tapi kenapa pelayan itu nuduh kamu?
Gak mungkin lah gue bilang kalau gue tuh lagi sibuk nyulik Clara pas kejadian itu.
Mona, kamu harus percaya sama Diego.
Tante yang jamin itu.
Bisa jadi itu.
Itu si Raja pelakunya.
Iya, soalnya dia nggak suka liat kita deket, ya kan?
Aku nggak tahu harus percaya sama siapa.
Udah gini aja lah.
Mendingan lo tunangan aja sama gue.
Aku tunangan sama kamu.
Secara hukum, aku ini masih istri sahnya Raja.

udah udah sekarang diem ya semuanya

kita pasti bisa melindungi mona
Semuanya.
tapi kita harus berhati hati
kita harus berhati hati
kita harus berhati hati
kita harus berhati hati
kita harus berhati hati
kita harus berhati hati
Mona.
Walaupun nggak perlu pakai tunangan-tunangan segala sama kamu.
Sekarang yang kita fokuskan adalah.
Menghancurkan keluarga Roy dan Citra.
Lo lihat aja, gue gak bakal mau kalah dari Raja lagi.
Sarapan yuk.
Aku udah sediain semuanya.
Kemarin tuh lah kamu sama Diego kan?
Udah, nggak usah dibahas kita.
Kita sarapan aja dulu yuk.
Kenapa kamu bisa barengan masuk ke hotel?
Enggak, kemarin kan aku datangnya sebenarnya sama kamu.
Cuman pas aku lagi mau masuk, kebetulan aja Diego datang, jadi.
Jadi kita masuk barengan.
Sekali lagi kamu cari masalah sama aku.
Kamu keluar dari rumahku.
Anak kayak kamu tuh harus ditegesin.
Kalau enggak, ntar berulah lagi.
Ibu nggak anak sama kelakuannya.
Dan saya harap tante sama om menyelesaikan masalah kalian.
Kalau enggak, silakan kalian cari tempat tinggal yang baru.
Aku gak rela keluar dari rumah Raja.
Kalau sampai aku pergi dari sini, bisa-bisa Raja dipengaruhi dan dikuasai sama Mona dan Tante Andis.
Enggak.
Pokoknya Mona dan Tante Andis harus membayar perbuatan mereka.
Wah, ngapain kamu ke sini?
Bapak sama anak sama aja ya. Masuk ke rumah orang tanpa izin.
Saya peringatin kamu sekali lagi.
Jangan hasut keluarga saya.
Dan biarkan saya hidup bahagia bersama istri dan anak saya.
Siapa yang menghasut istri kamu?
Istri kamu itu datang sendiri ke sini curhat soal.

Perempuan. Wajar dong kalau saya nasihati dia. Kayak udah.
Yang paling bener aja hidup kamu ya.
Ngasih nasihat ke orang lain.
Kamu pikir deh, memang hidup kamu udah bener apa ngatain orang hidup yang gak benar?
Kayaknya Tante Andi sama Papa emang udah saling kenal.
Aku harus cari tahu ada hubungan apa sih mereka.
Aku harus cari sesuatu di sini.
Pasti Tante Andis dan Papa.
Pasti ada sesuatu di dalam situ.
Kuncinya mana lagi?
apalagi bukan sesuatu itu bisa dikenal
Ma.
Apa
sting di bagian where
Rumah Sakit Bersalin Kasih, 17 Agustus 19.
Sekarang mendingan kamu keluar deh. Pergi dari rumah saya. Itu kan kayak suaranya Tante Andis.
Saya peringatin kamu. Awas.
Ini dia orang yang bikin aku jadi kena masalah.